Seorang komisioner Komisi Pemilihan Umum Daerah mengungkap.
Dugaan Komisioner KPU Pusat Idam Holik.
Mengancam bakal memasukkan seluruh petugas KPUD kabupaten kota ke rumah sakit.
Jika tidak melaksanakan instruksi Komisioner KPU Provinsi.
Dalam verifikasi faktual partai peserta pemilu.
Kesaksian komisioner KPUD yang enggan disebutkan namanya itu.
Menyebut instruksi Idam berisi agar meloloskan Partai Gelora.
Partai Kebangkitan Nusantara, dan Partai Garuda sebagai peserta pemilu 2024.
Sekretariat kami dapat perintah dari sekretariat provinsi.
Untuk mengganti berita acara itu.
Dan merubah status belum memenuhi syarat Partai Gelora.
Untuk memenuhi syarat.
Itu di awal-awal bulan November kemarin.
Lalu yang terakhir waktu kami melakukan Konsolnas di Jakarta,
Itu dihadiri oleh seluruh Indonesia.
Sampai 3 Desember.
Itu salah satu anggota KPU RI menyampaikan.
Bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Bahwa perintah ini harus dilaksanakan.
Tidak boleh dilanggar.
Dan bagi yang melanggar nanti akan dimasukkan ke rumah sakit.
Beliau tidak menyebut arahannya.
Arahan yang beliau sebut itu adalah.
Yang dimaksudkan itu adalah.
Arahan yang sudah disampaikan oleh KPU Provinsi ke kita.
Dan juga beberapa dari
Kami diundang kemarin itu ke Solo.
Bertemu dengan anggota KPU yang mengatakan.
Akan masuk rumah sakit tadi itu.
Bagi yang tidak mengikuti arahan itu.
Di Solo itu disampaikan lah.
Perintah ya untuk meng-MS-kan.
Beberapa partai, antaranya Gelora.
Saya dengar serius.
Yang di situ para komisioner KPU diminta tanda tangan dengan tulisan.
Dalam program Political Show CNN Indonesia TV hari Senin,
Idam membantah instruksinya itu untuk meloloskan partai tertentu.
Menurutnya, arahan itu ia sampaikan dalam konteks agar KPU di daerah.
Melaksanakan instruksi sesuai surat edaran yang dikeluarkan KPU Pusat.
Bisa jadi yang bersangkutan juga bukan bagian dari sekretariat.
Ataupun KPU, saya tidak tahu.
Terus yang kedua.
Yang bersangkutan tidak mengikuti rakor di Solo.
Dalam konteks saya berbicara.
Itu konteksnya adalah saya menjelaskan.
Tentang bagaimana rekan rekan KPU di daerah.
Itu melaksanakan surat edaran.
Karena ada beberapa KPU kabupaten kota.
Dalam pelaksanaan verifikasi faktual.
Itu menolak video rekaman.
Dan saya sampaikan itu bicara tentang disiplin.
Karena siang hari saya mendapatkan informasi.
Seorang anggota KPU provinsi memosting komentar yang aneh-aneh.
Yang menurut saya itu bisa memicu.
Sedangkan pemahaman dia terhadap surat edaran itu nggak tepat.
Jadi itu berkenaan dengan pelaksanaan surat edaran.
Sebelumnya, Partai Gelora, Partai Kebangkitan Nusantara,
Dan Partai Garuda telah ditetapkan KPU berhak menjadi peserta.
Tim Liputan CNN Indonesia.